Besarnya persentase pemilih pemula pada pemilihan kepala daerah di Jawa Barat menjadikannya penting untuk diperhatikan.
Agar pemilih pemula mau turut serta dalam pilkada, diperlukan tidak hanya peran Komisi Pemilihan Umum saja.
Tapi juga pasangan calon dan partai-partai yang terlibat.
Dari hampir 32 juta pemilih yang terdaftar di Jawa Barat, 30% di antaranya merupakan pemilih pemula.
Besarnya jumlah pemilih pemula ini sudah seharusnya diperhatikan secara serius.
Perlu ada strategi khusus agar pemilih pemula tidak antipati terhadap politik sehingga partisipasinya dalam pilkada juga tinggi.
Gaya komunikasi anak muda juga berbagai macam saluran media akan dioptimalkan oleh KPU Jawa Barat.
Untuk menarik pemilih pemula agar mau ikut mencoblos dalam pilkada.
Ternyata keterlibatan anak muda itu penting gitu loh.
Apalagi mereka tahu bahwa ternyata posisi secara.
Populasi itu kan cukup besar anak muda itu.
Nah, di samping tentu saya kira tadi generasi milenial, generasi pemilih pemula ini adalah ciri khasnya adalah kritis.
Jadi mereka punya care, punya kepedulian ya.
Namun sejauh ini, sosialisasi adanya pilkada di Jawa Barat masih belum dirasakan oleh pemilih pemula.
Belum, belum. Belum tahu.
Tapi nanti mau milih pasti kan?
Pasti memilih sih.

Terus ada Pak Yadi, lalu ada Kang Dedi yang dari Purwakarta.
Mungkin sih gitu.
Masih ada waktu sekitar 5 bulan menjelang pilkada yang jatuh pada 27 Juni 2018 mendatang.
Pasangan calon dan partai juga memiliki peran penting untuk mengusung isu-isu kampanye.
Yang bisa menarik perhatian pemilih pemula yang jumlahnya sekitar 10 juta jiwa.
Saya pikir kuncinya ada pada partai dan kandidat.
Karena pada akhirnya kan mereka akan menentukan pilihan itu siapa kandidat yang menurut mereka layak untuk dipilih dengan program-program yang baik.
Jadi sepanjang kemudian kandidat lalu kemudian partai-partai pendukung itu tidak mampu memberikan atau meyakinkan para pemilih muda itu.
Berapapun upaya yang dilakukan KPUD, saya pikir akan jadi persoalan tetap.
Jenjang usia pemilih pemula dimulai dari usia 17 hingga 30 tahun.
Pensiunan PNS, TNI, dan Polri juga masuk ke dalam kategori pemilih pemula meski jumlahnya hanya sedikit.
Wilam Nasution, Bandung.